Lato-lato. Ya, mainan lawas di era 90-an ini kini kembali populer di masyarakat, terutama anak-anak.
Meski terlihat mudah, mainan dari dua bola plastik ini ternyata membutuhkan keterampilan khusus dan tentunya dengan latihan yang keras.
Jika salah gerakan saja, wajah ataupun kepala Anda bisa menjadi sasarannya.
Selain bisa bermain bersama, sejumlah anak juga rajin mengoleksi lato-lato dengan berbagai warna dan ukuran. Lato emang awalnya belajar atau gimana? Enggak, langsung bisa. Langsung bisa.
Kepopuleran lato-lato pun membawa berkah tersendiri bagi para pedagang mainan.
Juleha, pedagang mainan di depan sekolah dasar negeri di Jalan Pintu Besi, Sawah Besar, Jakarta Pusat mengaku.
Mampu menjual 30 hingga 50 lato-lato per hari dengan cuan mencapai jutaan rupiah.
Kalau dari kemarin-kemarin mah udah, alhamdulillah udah laku banyak.
Sampai berapa, Bu?
Nyampe 30 lebih.
Kemarin lagi malah banyak lagi sebelum liburan 50 sehari. 50 sehari.
Untuk satu lato-lato ini Ibu jual berapa, Bu?
Lato-lato sebenarnya.
Bukanlah permainan baru.
Mainan ini dapat mengalihkan perhatian anak dari kecanduan bermain gawai.
Liputan CNN Indonesia.